Dan di akhir pekan ini kami akan mengajak Anda untuk berburu kuliner lezat di Jakarta untuk menu sahur Anda.
Sudah ada rekan kami Adi Dwinanda yang akan mengajak kita kulineran sahur di Ketan Susu Kemayoran.
Adi, selamat pagi. Kalau biasanya kan sahur ini kita makannya yang asin-asin ya.
Sekarang Adi akan mencoba sahur ketan susu.
Kira-kira suasana dan rasanya seperti apa nih?
Iya, selamat pagi Aldi. Betul sekali.
Tadi Anda mengatakan bahwa biasanya sahur itu identik dengan makan yang asin-asin.
Bahkan ketan susu di sini ini kita juga bisa lauknya ini adalah tempe goreng, kemudian beraneka ragam gorengan.
Nah, mungkin saya langsung saja Ayu untuk mengajak Anda untuk memesan kali ya.
Langsung aja Bang, saya pesan ketan susunya satu ya Bang.
Nah, oke, Bang, ini kalau boleh tahu Bang, di sini sudah jualan sejak kapan sih Bang?
Oke, nah ini ketan susu ini menunya apa aja di sini?
Kebetulan biasanya gorengan ini ada singkong sama ubi.
Karena udah pagi kita tinggal tempe sama pisang aja.
Nah, ini mungkin kita penasaran ya Ayu ya, sebetulnya ini harganya berapa sih Bang per porsi?
Untuk ketannya Rp6.000, untuk gorengannya Rp1.000.
Nah, ini kalau misalkan bulan puasa nih Bang, kita kan lagi bulan puasa nih, ini baru hari kedua kan. Ini biasanya rame nggak sih Bang pas sahur ini?
Untuk awal puasa biasanya kita mengalami penurunan.
Mungkin nanti sekitar 2 minggu setelah puasa baru ada peningkatan kembali.
Tapi kalau misalnya sahur ini banyak nggak Bang yang datang ke sini?
Untuk santap sahur? Untuk awal masih di bawah ya, masih berkurang pengunjungnya.
Biasanya ini kapan waktu yang pas Ramadan ini rame-ramenya?
Biasa dia awal minggu, malam minggu dan minggu sore.
Nah, ini kan buka 24 jam ya. Ini saya penasaran sih Ayu. Ini kalau siang ini ditutup gorden juga nggak sih Bang kayak
Betul, ini sudah kita siapkan kerennya. Jadi hanya tutup sebatas kaki aja.
Berarti masih boleh makan sebetulnya ya, tapi untuk menghormati memang ditutup gorden.

Mau satu ketan susu, minta tolong dibuatin ya bang.
Nah Ayu, ini saya penasaran nih, kenapa sih masyarakat itu sebetulnya pengen sahur ataupun emang itu cukup ketan susunya cukup legendaris begitu ya.
Nah, kita langsung saja nih nanya pengunjung kali ya.
Dengan Mbak siapa, Mbak? Sorry ganggu.
Oke, Mbak ini emang sering Mbak kuliner di Ketan Susu ini?
Baru sih diajak sama dia, dia yang sering.
Nah, ini ngapain Mbak pagi-pagi ketan susu untuk santap sahur atau ngapain?
Sambil sahur sih, aku sama nemenin dia gabut.
Oke, ini gimana sih Mbak rasa ketan susu di sini?
Aku mungkin first time ke sini, jadi lebih better lah ke sini.
Untuk menunya sendiri ini gimana? Cukup kah atau kurang atau nanti bakal nambah lagi?
Cukup, cukup. Nggak kebanyakan, nggak kedikitan juga.
Oke, siap. Terima kasih, Mbak.
Nah, Ayu nih kondisinya mungkin kalau misalkan sahur pada ini baru hari ketiga ya.
Tidak terlalu ramai karena memang biasanya masyarakat ini 7 hari pertama ini menikmati santap sahur itu bersama keluarga.
Nah, dan ketan susu di sini itu sudah legendaris.
Di mana dulu itu terkenal bahwa yang datang ke sini ini adalah para pekerja malam seperti misalkan adalah supir angkot ataupun supir becak begitu ya.
Dan kemudian bahkan dulu juga ada pilot yang kemudian suka datang ke sini nih Ayu.
Nah, mungkin dapat Anda lihat nih Ayu, banyak sekali sebetulnya pilihan gorengan ataupun makanannya, tak hanya ketan susu.
Jadi kalau identik.
Ataupun kalau ketan susu Anda pikir identik dengan makanan manis begitu ya.
Namun Anda salah nih, karena kita sebetulnya bisa menikmati ketan susu bersama gorengan. Nah,
Bang, ketan susu saya tadi sudah siap.
Nah, ini nih, ayo satu porsi ketan susu ini seharga 7.000 ya cukup lah ya buat untuk santap sahur.
Kalau misalkan Anda nggak pengen makan yang berat-berat ataupun cuma pengen nyemil untuk sahur, ini cocok nih.
Nah, di sini juga ada beragam gorengan.
Oke, ini piringnya, terima kasih.
Oke, ini ada tempe goreng ya, tempe tepung nih.
Nah, ini adalah menu yang saya pesan, yaitu satu tempe goreng dan juga ketan susu.
Nah, mungkin saya langsung aja untuk melakukan santap sahur, Ayu, dan saya kembalikan kepada Anda.
Ya, memang rasanya kalau misalkan makan ketan susu ketika sahur ini jadi pilihan yang unik dan menarik.
Apalagi tadi Anda mengatakan bisa pakai tempe.
Saya belum pernah coba nih, Adi.
Nanti kalau misalkan sempat boleh ya saya satu dibungkusin, dibawa ke kantor untuk makan buru-buru sebelum imsak.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda.
Jangan lupa dihabiskan makanan sahurnya ya.